Setelah dievakuasi petugas gabungan pada Selasa kemarin,
Tiga anak yang dikurung ibu kandungnya sendiri di Desa Sudimoro,
Bululawang, Malang, Jawa Timur, kini dirawat sang ayah.
Sedangkan sang ibu dibawa ke rumah sakit jiwa untuk mendapat perawatan.
Ketiga anak yang dikurung dalam rumah oleh ibunya sendiri selama setahun terakhir ini.
Masing-masing berusia 13 tahun, 11 tahun, dan 6 tahun.
Mereka dikurung, tidak diizinkan keluar rumah sama sekali.
Mereka boleh keluar rumah hanya jika dengan ibunya.
Ketiganya saat ini dirawat ayah kandungnya untuk memulihkan trauma yang dialami.
Namun mereka masih mengurung diri di kamar saat bertemu orang yang tak dikenal. Untuk saat ini anak-anak sudah mulai.
Menurut bidan yang mendampingi sang anak,
Sang ibu melakukan tindakan ini lantaran berhalusinasi ketiga anaknya akan disakiti orang lain.
Hingga akhirnya ia mengurung ketiga anaknya di dalam rumah.
Si ibu ini tadi tidak bermaksud menyekap, mengurung, itu tidak bermaksud seperti itu.
Bu, halusinasi yang dialami oleh si ibu ini sudah lama atau?
Menurut pengakuannya ya lebih kurang sekitar berapa ya, lebih dari 1 tahun.
Sebelumnya diberitakan seorang ibu bernama Alikah, warga desa Sudimoro, Bululawang, Malang, Jawa Timur,
Mengurung ketiga anak kandungnya selama setahun terakhir.
Dan tidak diperbolehkan berinteraksi dengan siapa pun.
Hingga akhirnya mereka dievakuasi petugas.
Dengan laporan dari Bidan.
Yang ditindaklanjuti oleh Babin Kamtibmas.
Terus kita mengadakan rapat bersama Muspika.
Setelah kita putuskan.
Dan hasil laporan dari Babin Kamtibmas dan Bupati.
Dan bahwa anak tersebut kondisinya ini sangat memprihatinkan.
Sehingga kita perlu gerak cepat untuk ketiga anak itu.
Segera kita evakuasi dan berikutnya kita periksakan di rumah sakit jiwa.
Sementara itu, kondisi sang ibu kini dirawat.
Di Rumah Sakit Jiwa Dr. Rajiman Widyodiningrat, Lawang, Kabupaten Malang.
Tim dokter masih melakukan observasi terhadap kondisi kejiwaan ibu korban.